Saya cuma mau mendengar omongan warga. Katanya warga ada yang belum mendapatkan sembako, ada yang belum mendapatkan daging. Makanya saya minta tolong sama Bang Ustadz. Mau ini ngomongin.
Coba kalau Bapak jadi saya diperlakukan kayak gitu, Pak. Saya tuh punya niat baik loh, Pak. Saya nggak ada niat apa pun. Tapi orang itu hubung-hubungkan saya dengan politik yang saya nggak tahu. Kecuali saya baru tahun ini, saya nggak 5 tahun di sini.
Kenapa saya tadi marah seperti itu? Dia bentak-bentak saya lagi. Ngomong masalah ras lah yang sebelahnya, kita orang Betawi, nggak ada mau orang Betawi, mau orang Madura, semua sama. Jangan pernah berbicara ras, jangan pernah berbicara tentang agama, nggak ada. Niat saya ibadah, niat saya itu baik, niat saya itu memang dari dulu saya lakukan bukan cuma sekali.
Tolong teman-teman luruskan ini. Ini saya lakukan bukan cuma sekali. Kenapa sampai viral dan kenapa sampai ngoceh di sosmed?
Karena ketika saya live itu banyak bertebaran di situ menanyakan tentang kenapa sapinya diangkut.